Inilah, atau lebih tepatnya di tengah-tengah jalan inilah Arya Saputra kemudian mengalami pembacokan yang dilakukan oleh tiga orang pemuda atau pelajar.
Yang kemudian Arya saat itu sedang terluka parah akibat pembacokan.
Dia kemudian berhasil untuk menyeberang jalan dan akhirnya Arya Saputra menghembuskan nafas terakhirnya di tempat ini.
Sungguh miris, kejadian ini dilakukan oleh tiga orang remaja.
Yang pada saat itu Arya Saputra tengah pulang dari sekolahnya.
Tengah selesai mengerjakan ujian susulan bersama dengan 5 orang teman lainnya.
Yang menyeberangi perempatan Pomad ini untuk menuju kembali pulang ke rumah.
Jumat siang, 10 Maret 2023, Arya Saputra, siswa kelas 10 Sekolah Menengah Kejuruan di Kota Bogor,
Tewas akibat sabetan senjata tajam tiga pelajar lain yang berboncengan satu sepeda motor.
Saksi menyebut korban yang luka parah sempat.
Bangun dan menyeberang jalan sebelum akhirnya tersungkur di depan gapura Jalan Mandala.
Di pinggir Jalan Raya Jakarta Bogor.
Peristiwa tragis yang menimpa remaja 16 tahun ini.
Terekam kamera dashboard mobil seorang pengguna jalan dan beredar di media sosial.
CCTV di sekitar lokasi kejadian pun merekam tiga tersangka pembacok korban ketika melarikan diri.
Senin 13 Maret 2023, Kapolresta Bogor Kota, Kombes Bismo Teguh Prakoso menyatakan,
Polisi menangkap MA dan A, dua tersangka pelaku pembacokan Arya Saputra.
Selasa 14 Maret 2023, polisi mengungkap kedua tersangka diringkus di Lebak, Banten dan di wilayah Kabupaten Bogor pada Senin dini hari.
Polisi pun meringkus satu orang lain karena membantu menyembunyikan salah satu tersangka. Dari pemeriksaan
MA, A, dan ASR pun diketahui membacok korban karena terbakar dendam.
Mirisnya, ketiga tersangka menyasar korban secara acak.
Polisi menyebut sekolah para tersangka dan korban adalah musuh bebuyutan dan kerap terlibat tawuran.
Semula ya, itu mereka mendapatkan provokasi lewat live IG.
Tantangan dari salah seorang yang berinisial A.
Itu dari salah satu sekolah.
Nah, baru Jumatnya ya, tersangka ya, dengan inisial MA ini, anak yang berkonflik dengan hukum ini.
Mengajak dua rekannya.
Nah, mencari keberadaan si A ini.
Ya, nggak ketemu, akhirnya dicarilah yang memiliki aliansi dengan sekolah tersebut.
Yang memiliki pola atau warna seragam yang mereka anggap sebagai pihak lawan.
Dan dilakukanlah tindak pidana tersebut. Ya.
Dan dianiaya ya, sehingga menyebabkan luka, meninggal dunia.
Sejumlah kabar pun menyebut kawasan Simpang Pomad kerap dijadikan lahan tawuran antara sejumlah sekolah.
Termasuk sekolah korban dan sekolah para tersangka.
Kita nggak bermusuhan.
Gurunya guru Yapis ngajar di sini, guru sini juga ngajar di sana.
Itu hanya oknum aja.
Oknum ini, oknum anak yang mungkin dia bergaul dengan alumni yang masih nganggur, memprovokasi.
Kan gitu. Jadi mereka itu kita silakan aja mereka berargumentasi seperti apa itu.
Bukan kapasitas saya untuk meredam mereka berargumen ya, Mbak.
Tapi silakan tanya alumni-alumni yang memang sudah punya nama di sana gitu.
Seperti apa itu Yapis gitu.
Bagaimana itu kami membina mereka di sekolah gitu kan.
Mungkin banyak alumni juga akan nanti akan yang berbicara seperti apa itu Yapis gitu.
Nggak ada Mbak misalkan atau guru atau lembaga pendidikan yang mendidik atau saya misalkan guru ini.
Membina anak atau mendidik anak ke arah yang tidak baik.
Umumnya baru diselesaikan per kasus dan belum menyeluruh.
Pola kekerasan itu cenderung mudah diambil pada remaja yang memiliki persoalan dari segi aspek akademis.
Sehingga mereka pada saat mendapatkan tantangan, ini kan kasusnya kan mereka dapat tantangan ya.
Cara bagi mereka membuktikan tantangan itu adalah dengan jalan kekerasan, bukan dengan jalan prestasi.

Jenazah korban dimakamkan di TPU Ciujung, Bogor.
Nafsin dha'iqatul maut wa Misi. Iya, dengan orang tua. Kalau saya pribadi sih pengennya langkah hukumnya istilahnya ya.

Kalau kata kasarnya mah nyawa dibilang nyawa gitu kan. Sok lah.
Apalagi kalau ketemu ibunya juga pengennya dihukum mati.
Ya, pengennya sih dihukum mati. Baik dari saya, dari ibu angkatnya, dari ibu kandungnya, pengennya dihukum mati.
Pembacokan yang menewaskan Arya Saputra harus membuka mata kita semua akan perubahan pola.
Perilaku anak agar tidak ada lagi nyawa yang terenggut akibat tebasan gejolak.
Muda yang terlanjur dilampiaskan. Maria Sarjana, Indra Raharja, Bogor, Jawa Barat.